Iuran BPJS Kesehatan resmi naik setelah Perpres nomor 75 tahun 2019.
Tentang perubahan atas Perpres nomor 82 tahun 2000.
Tentang jaminan kesehatan diterbitkan.
Memberatkan masyarakat sehingga akan berimbas.
Pada menurunnya keinginan peserta untuk membayar iuran.
Koordinator BPJS Watch Indra Munaswar menilai naiknya
Iuran BPJS Kesehatan menambah beban masyarakat.
Tingginya iuran BPJS Kesehatan membuat masyarakat
Antisipasi dan juga antipati terhadap jaminan kesehatan nasional.
Dari iuran yang seharusnya dibayar bagi penunggak.
Membuat masyarakat menjadi semakin terbebani.
Oleh Undang-Undang 36 2009 tentang kesehatan.
Oke, itu digunakan.
Untuk kepentingan Undang-Undang 36 tahun 2009.
Tapi untuk jaminan sosial, dalam hal ini lebih khusus jaminan kesehatan.
Belum ada nomenklaturnya.
Pemerintah belum memasukkan itu dalam nomenklatur di APBN.
Akibatnya pembebanan jadi kepada rakyat.
Ini bukan lagi kalau memang begitu.
Artinya ini bukan lagi jaminan sosial.
Ini beban sosial bagi masyarakat kebanyakan.